Kita sih serahkan pada yang ke atas saja, Pak. Kalau misalnya positif ya kita jalan yang prosedurnya.
Ya, atau dirawat di rumah sakit, ya kalau negatif alhamdulillah bisa pulang berkumpul lagi sama keluarga. Itu Pak, harapan.
Saya untuk minta sama pihak medis puskesmas, saya pengen hari ini pun pengen lihat hasilnya.
Pengen tahu kabar hasilnya gimana, negatif. Kalau negatif saya pulang, kalau positif ya ikutin aturan.
Dua warga Kelurahan Kebon Melati ini kini menempati bilik isolasi mandiri yang disediakan Pemprov DKI Jakarta di Balai Latihan Kesenian Jakarta Pusat.
Dua warga dalam pemantauan ini sedang menunggu hasil tes swab.
Asep dan Saipul mestinya akan menerima hasil tidak lama setelah mereka menempati ruangan ini sejak 18 Mei lalu.
Pekerjaan lapanganlah yang membuat mereka sampai di sini.
Dua kali ikut rapid test dengan hasil samar, mereka diminta mengisolasi diri.
Fasilitas di gedung milik Dinas Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta ini mereka anggap layak.
Hati saya sih mendingan di sini dulu sementara ya. Untuk pemulihan dulu deh.
Iya.
Nggak mengganggu keluarga juga ini.
senada dengan asep saipul mengatakan pemprov dki sangat memperhatikan orang
dan juga memperhatikan masyarakat
Sangat memperhatikan orang dalam pemantauan seperti mereka.
Kalau nyaman sih alhamdulillah lurah kita juga nyupport kita.
Terus dari kayak Dinsos, alhamdulillah makanan sampai nggak habis gitu kan.
Kalau makanan sama ini alhamdulillah sih disupport terus dianterin gitu.
Kini keduanya berharap hasil tes swab dapat memperjelas nasib mereka.
Jika negatif, mereka berharap dapat segera pulang ke rumah.
Namun jika positif, mereka pasrah.
Dan akan mengikuti standar penanganan dari pemerintah.